Memang sulit kalau kita berbicara dengan orang yang tidak pernah mengamalkan hadis Rasul.
Kalau Fatin lihat dari sikap dan gaya hidupnya April.
Sepertinya dia nggak akan betah kalau hidup di pesantren.
Nah, justru itu.
Kenapa April itu ada di sini?
Karena pesan mamahnya sama abah sama umi.
Dia ingin April itu akan lebih baik lagi.
Menjadi muslimah yang solehah.
Kamu yang harus bantu, ya.
Ya, insya Allah Fatin akan membantu.
Semoga apa yang diamanahkan mamanya April ke kita, Bah.
Bisa dijalankan dengan baik.
Dan sesuai dengan apa yang diharapkan.
Ibarat rumah, kita ini pondasinya.
Ustadz Jainal dan Ustadz yang lain itu adalah pilar-pilarnya.
Fatin, Lulu, dan teman-teman santri yang lain.
Dan santri itu adalah atap.
Jadi perlu ditopang.
Karena kalau pondasi itu tidak kuat,
Pasti pilarnya akan rubuh.
Dan atapnya pun akan runtuh.
Nah, rumah itu harus punya dinding yang kokoh.
Dinding itu ilmu dan kesabaran.
Yang dihiasi oleh iman dan takwa.
Capek-capek ngantri cuman ginian doang makanannya telur.
Bener-bener gak manusiawi ini makanan.
Antum mau kena sanksi tambahan?
Kalau antum mau selamat dunia.
Takut mati.
Mungkin.
Masjid. Salah, Opi mah ajak aja.
Tega gue. Perkara dia mau apa kagak urusan dia. Ajak-ajak aja. Solid, cuy. Oh. Iya juga.
Udah malam, regut, tidur, jangan malah begadang. Ntar waktunya bangun sahur telat. Antum pada dengerin ya.
Untuk santri-santri baru diwajibkan puasa Senin dan Kemis. Wajib puasa. Ini maksa pisan itu puasa teh.
Protes terus. Mendingan sekarang Fade tidur. Nanti jam 3 bangun. Sholat tahajud. Terus sahur bersama. Habis itu sholat subuh berjamaah. Habis itu kita bersihin karpet.
Masjid bareng-bareng. Ingat tuh sebelum tidur tuh. Tempat tidurnya digebasin dulu pakai sapu lidi kalau.
Kagak kain. Kenapa gitu harus digibasin? Antum mau regut sama syaitan?
Setan itu ya.
Kayak lu nih, tidurnya tuh di kuburan. Masa di kasur yang empuk gini? Ini memang.
Sulit kalau kita berbicara dengan orang yang tidak pernah mengamalkan hadis.
Rasul. Apa hadisnya? Iya. Barangan lu ngomongnya. Dalam hadis riwayat Bukhari dan Muslim, Rasulullah.
Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, apabila seorang dari kamu akan tidur pada tempat tidurnya.
Maka hendaklah mengibaskan kain yang ada di atas tempat tidurnya terlebih dahulu. Kenapa? Karena dia tidak pernah tahu apa yang ada di atas tempat tidurnya. Pakai tidur diatur-atur ya. Keren.
Males antum ya? Dari bayi udah males. Ngegibas jangan sekali. Dianjurkan menggibaskan tempat tidur 3 kali.
Siapa yang nganjurin?
Hadisnya begitu. Kalau mau protes jangan sama aneh, udah panjang urusannya.
Tanya sama Ustadz Sefu.
Tuh, 2 jadi 3. Deh. Lu keluar, keluar, keluar. Gue gedek nanti kayak lu. Lu yang gue gebas ntar ini.
Ya Allah, ya Tuhanku.
Sudah terlalu banyak salah dan dosa hamba ya Allah.
Terlalu banyak orang-orang yang hamba copetin, ya Allah.
Juga hamba copetin juga.
Kalau hamba harus datengin satu-satu, ya Allah.
Kayaknya repot banget ya Allah.
Hamba juga gak kenal.
Boro-boro tahu rumahnya di mana.
Ampuni dosa hamba ya Allah.
Ini hadiah untuk kamu.
Kamu bisa pakai ini selama di sini.
Ya udah kamu simpan saja ya.
Siapa tahu nanti kamu berubah pikiran.
Kalian selamat istirahat ya.
Terus ganggu aja.
Udah waktunya tidur, kita tidur yuk.
Apa hubungannya suara kentongan sama tidur?
Waktu tidur, waktu bangun, dan waktu makan untuk santri.
Ditandai dengan bunyinya kentongan.
Kayak tukang ketoprak aja sih pakai kentongan segala.
Udah sana tidur, nanti jam 3 kita harus bangun.
Sholat tahajud, terus sahur buat puasa Senin Kamis.
Lanjutin sholat subuh berjamaah.
Kok lampunya dimatiin sih?
Udah sana tidur, kita nggak terbiasa tidur pakai lampu terang.
Orang waktunya di clubbing juga malah pada tidur.
Fatin udah kasih bajunya ke April, Mi.
Belum mau memakainya.
Yang penting kamu sudah mengajaknya melakukan kebaikan.
Masalah dia bisa menerima hidayah atau tidak.
Itu bukan urusan kita.
Karena itu mutlak haknya Allah.
Kamu yang sabar ya.
Jangan bosan-bosan untuk mengajaknya dalam kebaikan.
Kesabaranmu akan berbuah manis, Nak.